Dapetin uang dari mana lagi ya?
Saya udah bikin hidup kamu begitu berat.
Maafkan saya yang dulu.
Saya yang tersenyum di atas penderitaan kamu.
Saya yang udah sangat jahat melakukan ini sama kamu.
Saya udah sangat gak adil sama kamu.
Dan saya janji.
Saya akan menebus semua kesalahan saya ke kamu.
Asalkan kamu berikan saya kesempatan itu.
Tolong berhenti ya, Mas.
Berhenti memperlakukan aku seperti ini.
Mengombang-ambingkan aku dalam gundah.
Perhatianmu sekarang membuat aku ingin bersama kamu, Mas.
Tapi apa yang kamu udah buat di masa lalu aku?
Kau buat aku takut.
Takut kalau hubungan kita gak akan pernah bisa baik-baik aja ke depannya.
Udah mendingan atau masih sakit?
Masih agak nyeri. Kayaknya obat biusnya mulai menghilang, jadi mulai berasa.
Semoga lukanya cepat sembuh ya, sayang.
Aku gak tega lihat kamu sakit terus kayak gini.
Mau apa lagi sih?
Mana duitnya? Hari ini juga lu harus transfer.
Sial, dia malah makin neken gue. Gue harus cepet-cepet bayar dia sebelum dia bikin masalah.
Sayang, aku mau ke kantin tapi kamu gimana ya?
Apa-apa. Mau kantin, kantin aja.
Gak apa-apa ya aku tinggal dulu ke kantin sebentar.
Aku sekalian mau ke kamar papa, mau jenguk.
Nanti kalau misalkan ada apa-apa kamu telepon aja ya.
Weh, salamin buat papa, maaf aku belum ke sana.
Ya udah, ntar aku salamin.
Gue harus gunain kesempatan ini buat ke bank.
Kalau nggak salah, persis di samping rumah sakit ini ada bank.
Gue harus ke sana sekarang dan beresin urusan.
Gak apa-apa ya, aku tinggal ya.
Permisi, Mbak.
Tunggu ya, Bu.
Bisa-bisa habis duit gue kalau gini terus caranya.
Sayangnya gue gak punya pilihan lain selain nurutin permintaannya Mateo.
Saldo Ibu tidak cukup untuk melakukan transaksi.
Masa sih, Mbak?
Duit gue gak cukup.
Gue gak punya 100 juta buat bayar Mateo.
Dan sekedar mengingatkan saja, Bu.
Nasabah prioritas itu.
Saldo minimal tersimpan 500 juta ya, Bu.
Jadi kalau kurang dari itu.
Biaya admin Ibu per bulan akan menjadi lebih besar.
Soalnya uangnya dipakai buat invest sih.
Coba deh nanti saya isi lagi aja ya.
Oke, makasih banyak ya.
Dapetin uang dari mana lagi ya?
Makasih ya, Mbak.
Cantika Skincare, selamat siang.
Oh, Mbak Elsa, ada apa, Mbak?
Saya yang masih tersisa itu.
Bisa dicairin hari ini nggak?
Soalnya saya lagi butuh dana.
Soalnya ini penting banget.
Maaf sekali, Mbak Elsa.
Itu sudah peraturan di perusahaan.
Bahwa segala bentuk pembayaran.
Akan dibayarkan pada tanggal 20 setiap bulannya.
Termasuk pembayaran honorarium.
Makasih banyak ya.
Mama pasti bisa bantu.
Mama di mana sekarang?
Tapi jangan sama papa ya.
Jangan sampai denger juga papa.
Ya Allah, ada apa lagi ini?
Mama lagi di kantin rumah sakit, Elsa.
Yaudah aku ke sana sekarang ya.
Elsa ada masalah apa lagi ya?
Kok kayaknya dia panik sekali.
Kamu bikin masalah apa lagi sih?
Andin pasti ke makam Nindi.
ini semua salah mama
Harusnya mama dulu lebih kuat untuk membela.

Salah mama ya, Nak.